Terdakwa kasus dugaan perintangan penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi Fredrich Yunadi mengatakan KPK adalah teroris.
Hal ini diungkapkan sebelum sidang dakwaan terhadap Fredrich dimulai.
Tak hanya menyebut KPK teroris, Fredrich menyebut dakwaan KPK manipulasi.
Dia mengaku keberatan dengan cara penyidik KPK mendatangi kediamannya beramai-ramai.
Fredrich juga menyatakan keberatan di muka persidangan mengenai catatan penahanannya yang tertera dalam dakwaan.
Dalam dakwaannya, ia bersama Dr. RS Permata Hijau Jakarta diduga memanipulasi data agar Setya Novanto tak diperiksa KPK.
Mantan kuasa hukum Setya Novanto ini pun sempat berencana mengajukan eksepsi, tetapi urung karena kuasa hukumnya meminta eksepsi dibacakan Kamis pekan depan.
Saya sudah menjelaskan bahwa apa yang dakwaan dicantumkan itu palsu dan direkayasa.
Dan terang-terangan memalsukan.
Saya yang menelpon media bahwa ini Pak Setya Novanto itu ada mengalami suatu kecelakaan.
Kalau itu suatu rekayasa, apakah mungkin saya telepon kalian?
Memang itu mereka anak-anak muda yang kemarin sore yang kerjanya cuma bikin skenario.
Bayangin aja datang ke rumah saya, ngancam-ngancam istri.
Dia bilang, kamu jangan macam-macam, katanya begitu.
Kamu dengarkan saya, masuk rumah saya secara keroyok. Pak, masalah.
Apa itu benar?
Dalam sidang pembacaan dakwaan terhadap Fredrich Yunadi hari ini terungkap beberapa fakta yang menguatkan dugaan.
Fredrich menghalangi penyidikan KPK atas Setia Novanto.
Beberapa di antaranya kami rangkum berikut ini.
FY atau Frederick Yunadi menyarankan SN atau Setia Novanto tidak mendatangi pemeriksaan KPK pada 15
Sore harinya SN pergi ke Sentul, Bogor, menginap di sebuah hotel bersama dua ajudannya.
Pada saat yang sama, KPK mendatangi rumah SN, namun FY mengaku ia tidak tahu di mana SN, padahal FY mengetahuinya.
Satu hari kemudian FY menemui Dr. Bimanesh Sutarjo di kediaman pribadinya.
Fy menunjukkan rekam medis SN merencanakan rawat inap SN untuk menghindari penahanan.
saat itu juga dr bimane sutarjo menemukan dokter bimane sutarjo di kediaman pribadinya f y menunjukkan rekam medis sn merencanakan rawat inap sn untuk menghindari penahanan

dan memesankan kamar vip di rumah sakit bendika permata hijau
Untuk mengetahui perkembangan kasus yang menjerat mantan pengacara Setya Novanto, sudah ada Nur Aspasya di gedung KPK.
Sisi, bagaimana dengan reaksi ataupun respon KPK terkait dengan tuduhan adanya dakwaan rekayasa terhadap Fredrich?
Bahkan Fredrich menyatakan ada ancaman kepada keluarganya.
Selamat sore Yuda. Tadi dua pimpinan KPK, baik itu Agus Raharjo dan Laode,
Tadi sama pernyataannya, mereka mengatakan bahwa sebaiknya Fredrich tidak terlalu banyak berbicara dan membuktikan semua tuduhannya tersebut di pengadilan.
Karena menurut mereka berdua bahwa KPK sendiri memiliki bukti bahwa ternyata keluarga Fredrich yang pernah memaki dan menghina sejumlah penyidik KPK di saat dimintai untuk diperiksa beberapa waktu lalu.
Sementara itu untuk Febri Diansyah.
Jurubicara KPK, mengatakan bahwa mereka fokus kepada substansi pembuktian karena dirasa bahwa kalau kita jabarkan tadi sedikit.
Fredrich ini memang kerap kali sering mengutarakan sejumlah pernyataan yang tanpa dilandaskan sejumlah bukti yang kuat.
Oleh karena itu tadi KPK mengatakan silahkan jika memang tuduhan itu berbasis data dan memang berasas kebenaran, silahkan dibuktikan di pengadilan karena KPK sendiri cukup yakin.
Yang bahwa saat ini dakwaan ataupun sejumlah bukti yang dituduhkan kepada Fredrich ini benar adanya.
Termasuk seperti adanya kemudian rekayasa Setia Novanto ini dimasukkan ke rumah sakit sehari sebelum.
Jam sebelum bahwa mereka juga mendapatkan pernyataan lagi dari sejumlah saksi mata di rumah sakit.
Tempat Setnov terakhir kali dirawat.
Oleh karena itulah KPK dengan bukti-bukti ini juga mengatakan mereka benar adanya.
Dan mereka juga mempersilahkan Fredrich jika memang ada bukti tidak semata omongan belaka, silahkan dibuktikan.
Dan mereka juga tidak takut bahwa ini mengganggu penyidikan atau penyidikan dilakukan KPK saat ini.
Ya, Nur Aspasya, terima kasih untuk informasi Anda melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.
Selamat bertugas kembali.